Polisi mengatakan tersangka pembunuhan dan penggandaan uang di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Mencampurkan racun dalam minuman yang diberikan kepada korban-korbannya.
Berdasarkan pemeriksaan forensik, 12 jasad korban menunjukkan tanda-tanda keracunan.
Hasil pemeriksaan sementara ini juga sejalan dengan pengakuan tersangka Mbah Slamet.
Kepada polisi, tersangka mengatakan korban yang mempertanyakan uang mereka.
Diberi minuman sebagai syarat agar uang mereka cepat bertambah.
Dari 12 jasad yang ditemukan, polisi baru berhasil mengidentifikasi satu jasad, yaitu Parwanto.
Warga Sukabumi, Jawa Barat ini sebelumnya dilaporkan hilang oleh anaknya.
Penemuan jenazah Parwanto menjadi awal terungkapnya pembunuhan sejumlah orang oleh tersangka.
Padahal dia tipu-tipu itu jukut. Ditipu-tipu. Begitu ditagih dia gelap mata dengan pakai modus operandi yang semacam ini. Jadi sudah ditagih kepepet, dia diundang, diajak ke rumahnya, kemudian dikasih minuman dengan janji apabila Anda kuat, nanti uangnya akan tergandakan.
Padahal begitu diminum dia sudah lemah.